Seorang pria berambut cepak melontarkan protes keras hingga nyaris terlibat baku hantam.
Dengan petugas suku Dinas Perhubungan saat terjaring razia parkir liar di depan pos polisi Sarinah.
Menteng, Jakarta Pusat, Senin siang.
Pria yang merupakan seorang pedagang tersebut tak terima kendaraannya diangkut paksa.
Lantaran merasa tak melanggar aturan karena parkir di depan pos polisi.
Meski telah berusaha sekuat tenaga, namun usahanya tetap sia-sia lantaran sepeda motor miliknya tetap diangkut ke dalam truk petugas.
Petugas mengimbau kepada para pelanggar yang tak terima kendaraannya dirazia.
Agar mendatangi kantor Sudin Perhubungan guna menghindari terjadinya keributan.
Jadi untuk protes silakan Anda.
Datang ke kita kalau memang merasa benar atau itu.
Karena sudah di satu disebutkan.
Disebutkan tentang fasilitas umum dalam bentuk trotoar adalah hak untuk pejalan kaki.
Pada razia kali ini, petugas menjaring belasan kendaraan roda 2 yang parkir sembarangan di kawasan Menteng dan Tanah Abang.
Menghindari petugas kepolisian yang menggelar razia pelanggaran jalur busway.
Seorang pengemudi motor nekat putar balik hingga menghantam separator busway di Jalan Hasyim Asy'ari, Gambir, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Sementara 4 sepeda motor diangkut ke kantor Satwilantas Polres Metro Jakarta Pusat.
lantaran tidak dilengkapi surat kendaraan.
Gimana, Bang? Ya, baik.
Selamat siang ya untuk.
Ini kita penindakan sebenarnya penindakan kasat mata.
Jadi yang banyak laporan kalau di daerah Roxy ini banyak yang melanggar masuk busway.
Ya, untuk tetap kita utamakan protokol kesehatan.
Dalam razia yang digelar petugas menindak 150 pelanggar yang didominasi kendaraan roda 2.
Tim Liputan CNN Indonesia.